Di pedalaman Cianjur sulit dijangkau.
Tidak boleh delik aduan, harus tegas.
Dan kalau bicara dalam konteks Indonesia,
Firli akhirnya memenuhi panggilan Dewas KPK pada Senin 20 November 2022.
Ada beberapa prinsip yang harus diperhatikan.
Almarhum suaminya menjadi keripik untuk membiayai anak-anaknya bersekolah. Nah, itu.
Jadi mungkin itu yang membuat Raja Siallagan bikin peraturan, coba-coba serang kerajaan makan.
Sehingga kalau ada kristal kecil yang tajam-tajam di ginjal para balita kita.
Kita bisa kirim ke Thailand, Thailand juga bisa kita.
Tapi kalau dia berakhir di laut, dia menjadi sampah laut.
Dibeli di 1915 sampai 1970.
Minimal udah, oh iya, iya udah tau lah ada produk ini gitu kan.
Suasananya dan sebenarnya amazing banget kalau teman-teman nanti melihat film Paranoia gitu ya.
Karena biasanya ini akan memulai rally di Oktober April yang relatif bulan-bulan yang lebih positif gitu.
Sekali yang disampaikan oleh Pak Kepala Dinas Kesehatan, sebenarnya ini penyakit polio.
Mengapa kita selalu mengatakan itu adalah dekolonisasi?
Kelas standar akan diterapkan, tarifnya bersifat tunggal, termasuk fasilitas juga untuk pasien.
Oke Bu, kali ini kita, aduh Bu lagi.
Ini memang sesuatu yang berhubungan dengan kerusakan atau kehancuran sel beta pankreas.
Menu andalan di kedai ini adalah mie instan dengan topping gurita.
Ternyata ada rezekinya di situ. Ya yaudah coba basket terus, basket terus, basket terus.
Harganya sekilo 15, Mas.
Tapi akan dikaji lebih mendalam.
Jadi meningkat kualitasnya 40% dibandingkan konvensional.
Prakualifikasi WHO yang sedang berlangsung.
Yang gampang-gampang aja, kita stretching yang ringan atau bahkan pengecekan kendaraan.
Dan kami senang juga dari pihak.
Jadi kan kebanyakan orang anggapnya.
Tiba anak kami adalah anak yang bersih ya.
Of falciparum malaria is in Africa.
Ini dengan proses masak. Jadi kita rebus atau kita steam. Oke.
Sehingga yang valid itu 600.
Bahkan produsen Tesla juga Indonesia sudah mulai banyak gitu.
Makanya suaranya pecah duluan gitu.
Jadi masih di pinggiran Eropanya.
Legenda hotpot dari Mongolia ini dipercaya menyebar ke daratan Cina.
Nah, lumbung padi inilah yang kita selamatkan.
Jadi ini adalah yang pertama kali, tapi kemampuannya tidak perlu dipertanyakan.
Kalau cabenya, tomatnya itu sampai berapa kilo, Bu Sari?
Itu ternyata besar sekali.
Mereka biasanya cukup dengan konsultasi.
Pak Aris, sudah berapa lama menjadi edukator ini terhadap penyakit the mother of all illness?
Soal perang Rusia versus Ukraina?
Apakah beliau mau kembali kepada Jakarta, mengabdi kepada Jakarta.
Dan di sinilah kita kemudian berusaha untuk memaksimalkan, mengoptimalkan semua aset diplomasi yang kita bangun puluhan tahun.
Kemudian teman-teman dari Amicus Curiae.
Nah, bokap sama nyokap gimana tuh pas lu pertama kali untuk, berarti kan tinggal terus sama ini kan, sama di mes kan segala macem.
Untuk membuka bisnis yang berhubungan dengan kekoreaan gitu.
Oke, bahan-bahannya tadi saya bilang ya udah simple banget.
Karena efisien modulasi itu kalau bagus itu akan cenderung untuk menggunakan frekuensi yang besar.
Kemudian dia menemukan daftar persewaan di CBD Sydney di Facebook Marketplace.
Nah, siklus kekerasan itu dimulai dari ketegangan.
Ya, sebenarnya kalau di Nasdem ya, di level sekjen DPP.
Modus operandinya dengan cara mempertontonkan.
Nah, itu yang menjadi kendala juga karena memang kurang di manage dengan baik. Gitu.

Jadi saya lihat teman-teman di samping saya, situ ada yang mengirim KTP, mengirim beginian, film pornografi.
Profesionalnya Persija, Persib mungkin beda dengan profesionalnya Lamongan.
Tak lama kemudian muncullah hujan es yang berlangsung selama 10 menit.
Di mana pintu sangkarnya itu terbuka.
Atau mereka dengan kelebihan berat badan di atas 30 kg.
Tapi lu berarti dari SMP tuh udah tinggi lu berarti sekarang berapa sih? 18 berapa? 183, 184.
567. Nah, itu adalah kode material yang ada segitiga untuk didaur ulang.
Alat gula darah itu kan selalu harus dia bawa ke mana-mana.
Selama ini cuman solusinya untuk dijemur.
Adalah makanan tradisional dari negara Cina, dari provinsinya adalah Guangdong. Wow. Nah, ini makanan ini biasanya
Bahkan di event G20 saja kan ada satu topik.
Sesampainya di pertigaan Jalangkut Brebes pada pukul 10 malam, sang suami keluar dari jalur Pantura.
Harga aneka mie di warung ini cukup terjangkau.
Selain pemeriksaan yang lain ya, anamnesis, pemeriksaan fisis.
Negara lain belum tentu punya itu, Bu, ya.

Diskoria, dan juga Trans Brother.
Menjadi sesuatu yang dengan sendirinya sudah dikerjakan.
Jadi kalau menurut saya bahwasannya G20 masih intact, semua proses terus berjalan.
Kalau tadi kan ikannya sampai 400 porsi gitu ya.
Tapi kalau dawet lebih banyak variannya.
Ceritanya tuh kan panjang banget ya, Pak ya.
Oh gitu. Pipa air minum, tangki air, drum, itu PE juga. Oh. Oh, itu PE juga. I see. Oke. Nah, kalau kantong kresek, nah misalnya juga PE.
Itu kami bandingkan dengan baseline yang ada di kantor kami di Stasiun Geofisika Deli Serdang.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Liga di Asia yang levelnya lebih tinggi, misalnya Liga Korea, Liga Jepang, atau minimal Liga Thailand.
Membuat kerupuk udang dan ikan memang menjadi tradisi turun-temurun di Sidoarjo.
Apa yang dapat Ibu sampaikan dari itu?
Saham nih Pak. Kalau kita bicara minggu lalu ya.
Sehingga sisa biaya haji yang harus dilunasi tidak terasa lebih banyak.
Ya, Indonesia juga punya bahan baku itu.
Alhamdulillah anak-anak juga suka banget tadinya tuh ya.
Ada banyak, banyak sih, Kak, di sini.
Pak Zul, selamat sore. Terima kasih sudah meluangkan waktunya bersama kami.
Apakah nanti one way ini kita hentikan di
Pertanyaannya adalah apakah talidomid
Kalau kita mengurangi makanan terlalu drastis, metabolisme kita juga turun.
Karena sekarang probabilitas pasar itu cuma 30.
Tapi itu banyak yoga.
Madagaskar itu kalau nggak salah pulau yang terletak di Samudra Atlantik, pulau sendirian kalau nggak salah dekat Afrika, mudah-mudahan saya nggak salah.
Ya, memang kalau kita lihat ternyata.
Pak Gufron, penghapusan kelas BPJS Kesehatan rencananya akan dimulai bulan depan, Juli 2020.

Kita kucurkan ya jeruknya.
Bung Pantas, Bung Fredrik, Bung Bernard.
Yang menginformasikan suhu internal ruangan dan juga kecepatan kereta.
Jadi spiritnya yang pada saat itu adalah berkarya dulu gitu. Kita.
Serangan tanggal 7 Oktober itu.
Multi tafsir di situ. Nah, ini kan.
Yang sesuai dengan visual yang akan ditayangkan.
Terakhir, sebelum kita menutup bincang bincang kita pada malam hari ini.
Bahwa ini adalah keputusan Richard.
Lebih memilih internal atau seperti apa kalkulasinya jelang pemilihan gubernur?
Dan artis Raffi Ahmad resmi ditunjuk menjadi Duta Indonesia.
Iya, jadi untuk pekerja lepas atau sektor informal atau peserta bukan penerima upah,